Polisi memang telah menerbitkan surat perintah penghentian penyidikan atau SP3 kasus tewasnya mahasiswa UI Muhammad Hasya Atallah.
Namun ternyata kasus ini masih jadi polemik, pasalnya almarhum Hasya yang tertabrak mobil seorang purnawirawan polisi itu justru statusnya sebagai tersangka.
Malam ini saya akan berbincang dengan pakar hukum pidana dari Universitas Trisakti, Abdul Fikar Hajar.
Halo, selamat malam Pak Fikar.
Baik, Pak Fikar, apakah ini dalam hukum pidana ada seseorang yang meninggal kecelakaan karena tertabrak orang lain justru dijadikan tersangka?
Ya, ini yang menurut saya agak lucu, ya, agak aneh gitu. Ya.
Dalam satu peristiwa yang kemudian ada orang yang meninggal.

Itu bisa dikategorikan sebagai peristiwa pidana.
Dan orang yang meninggal itu bisa juga disebutkan sebagai korban.
Apalagi ini peristiwanya adalah kecelakaan lalu lintas gitu.
Artinya pasti ada, bukan ada, semua pihak ya di dalam kecelakaan lalu lintas.
Jika terjadi kecelakaan itu dapat dikualifikasi melakukan kelalaian.
Apakah yang ditabrak ataupun yang menabrak.
Biasanya seperti itu.
Nah, karena itu apa namanya, baik korban maupun yang bukan korban itu dijadikan tersangka gitu.
Dan pasalnya adalah pasal kelalaian.
Kelalaian yang menyebabkan umpamanya lukanya korban atau menyebabkan kematian korban. Ya, dan.
Jadi menurut saya nggak mungkin orang ini.
Meninggal sendiri gitu ya, kecelakaan sendiri.
Kecuali kecelakaan tunggal.
Dia jatuh terpeleset.
Kemudian dia meninggal dunia.
Kalau seperti itu.
Kalaupun ada tindak pidana ya korban sendiri.
Yang jadi terdakwanya.
Istilahnya gitu, jadi tersangkanya. Tapi kalau ada dua orang.
Maka orang-orang yang hidup itu.
Harus dijadikan tersangka.
Bahwa kemudian di proses peradilan.
Nanti dia bisa membuktikan.
Tetapi itu terjadi juga ya. Nah,
Baru itu bisa menjadi pertimbangan.
Hakim nanti untuk memutuskan apakah.
Dia dilepaskan dari.
Karena kelalaian menyebabkan.
Kematian orang lain atau tidak.
Jadi bukan di tingkat penyidikan.
Penyidikan itu mestinya hanya.
Mengemukakan ini hasil penyidikannya.
Seperti ini. Biar dibawa.
Oleh jaksa penuntut umum.
Siapa yang dianggap bertanggung jawab?
Korban umpamanya seperti itu.
Berarti dalam penyidikan itu tidak ada.
Atau bagaimana ini, Pak Fikar?
Tetap ada, artinya.
Orang yang hidup itu pasti.
Mungkin kalau bukan.
Purnawirawan polisi itu udah jadi tersangka juga itu.
Mungkin seperti itu gitu.
Dalam satu peristiwa.
Itu seperti itu.
Dua-duanya, dua-dua pihak itu dianggap lalai gitu.
Tidak lalai atau satu orang yang hanya yang lalai.
Itu nanti pengadilan yang memutuskan.
Kuncinya seperti itu.
Karena sudah ada orang yang meninggal.
Sudah ada orang yang mati.
Nah, itu yang harus.
Bahwa ini menjadi peristiwa pidana.
Dan peristiwa pidana itu.
Harusnya yang memutuskan adalah pengadilan.
Karena itu yang hidup itu pasti harus dijadikan.
Baru nanti diperiksa di pengadilan akan jelas.
Pengadilan akan.
Memeriksa semua saksi.
Yang baik yang melihat.
Maupun yang meringankan juga.
Sehingga nanti sampai pada satu kesimpulan.
Bahwa orang ini memang.
Meskipun ada orang meninggal.
Orang ini tidak bersalah.
Komen seperti itu.
Oke, Pak Fikar, ini juga pihak kepolisian.
Akhirnya untuk demi keadilan.
Terutama untuk pihak keluarga dari.

ini akhirnya akan mengajak dari ahli otomotif dan juga dari transportasi
ahli otomotif dan juga dari transportasi.
Untuk bisa berembuk dan juga bisa nantinya.
Menyimpulkan apa yang terjadi.
Nah, responnya bagaimana ini, Pak?
Ya, boleh saja.
Ya, upaya itu boleh saja.
Tetapi itu tadi saya bilang.
Ini peristiwa ada orang yang meninggal.
Ada orang yang mati.
Artinya harus ada yang bertanggung jawab gitu.
Kalau hukum pidana melihatnya yang hidup.
Pasti harus bertanggung jawab.
Dalam satu prinsip yang hidup.

Apakah dia kemudian terbukti?
Atau tidak bertanggung jawab.
Nah, nanti pengadilan.
Berdasarkan alat-alat bukti.
Dia bisa berargumen bahwa.
Sesungguhnya bukan dia yang menyebabkan kematian.
Bukan dia yang menyebabkan ini.
Nah, itu nanti di pengadilan begitu.
Kalau di kepolisian.
Kepolisian itu penyidikan.
Dia menyidik saja.
Ya harusnya tekanannya pada ada orang yang meninggal.
Tekanannya pada itu.
Bukan pada orang ini nggak bersalah.
bukan pada itu
tetapi siapa yang bertanggung jawab terhadap orang yang meninggal
Tetapi siapa yang bertanggung jawab terhadap orang yang meninggal?
Itu yang mestinya tekanan penyidikan itu.
Nah, baru.
Nanti apa.
Yang dibawa di pengadilan.
Orang itu bisa berargumen.
Bahwa saya atau bisa membela diri.
Bahwa saya melakukan ini karena.
Umpamanya terdakwa yang nabrak.
itu yang seharusnya terjadi seperti itu
Yang seharusnya terjadi seperti itu.
Di kepolisian itu penyidikan.
Nanti jaksa yang akan membawa ke pengadilan.
Di pengadilan lah itu.
Kemudian semua diklarifikasi.
Diperiksa semua saksi secara terbuka.
Nah, kalau di kepolisian kan tidak terbuka.
Cuma di penyidikan.
Padahal sebenarnya sudah ada korbannya.
Bagaimanapun juga itu peristiwa tabrakan gitu loh.
Lalu bagaimana dengan
Respon dari Pak Fikar sendiri.
Yang polisi sempat.
sp3 terkait dengan kejadian ini?
Dalam memutuskannya atau bagaimana?
Iya, kalau menurut saya ini terburu-buru.
Tanpa pertimbangan yang matang gitu.
Dikaji lebih dalam.
Kemudian tetap dibawa ke pengadilan.
Biar pengadilan lah yang memutuskan.
Nah, karena itu terhadap.
sp3 ini, menurut saya keluarga korban.
Bisa mengajukan pra peradilan.
Minta kepada pengadilan.
Untuk dibuka kembali.
Persidangannya. Nah, di pra peradilan.
Di pra peradilan itu nanti.
Akan dijelaskan bagaimana peristiwanya.
Bersalah, siapa yang.
Melakukan ketidaksengajaan dan.
Kelalaian dan sebagainya.
Tapi yang intinya begini sebenarnya.
Dalam peristiwa lalu lintas.
Semua pihak, baik penabrak.
Maupun yang ditabrak itu.
Dua-duanya lalai gitu.
Mestinya seperti itu.
Ininya, asumsinya gitu.
Bahwa kelalaiannya itu bisa.
Dimaklumi atau ada alasan.
Penghapusnya, nah itu nanti pengadilan.
Gitu. Bukan di tingkat.
Ini menarik sekali, Pak. Jadi jika
Ini kalau misalnya ini ibaratnya.
Saya ketika saya sudah melakukan.
Mengendari kendaraan dengan.
Baik dan juga benar sesuai dengan.
Mentaati segala peraturan yang ada.
Tetapi ketika ada seseorang.
Yang justru tidak.
Misalnya tidak hati-hati dan mungkin.
Mungkin saja sedang musibah begitu.
Akhirnya mengenai kita juga.
Dan akhirnya meninggal, otomatis saya juga.
Jadi tersangka begitu, Pak?
Nanti pengadilan yang mengklarifikasi.
Betul nggak peristiwa itu?
Di tingkat penyidikan, ya itu.
Tidak semua orang tahu.
Kalau di pengadilan itu terbuka.
Semua diperiksa saksi-saksinya.
Siapa yang menyatakan?
Dia melihat siapa yang menyatakan.
Dia melihat tertabrak atau apa segala.
Macam itu akan terbuka semua gitu.
Itu satu. Yang kedua.
Kalau begini kan.
Tidak bisa dihindarkan.
Yang kurang baik terhadap polisi.
Begitu, ya kan?
Apalagi umpamanya penabraknya.
Purnawirawan polisi juga.
Nah, itu kan akan menimbulkan prasangka yang.
Yang macam-macam gitu.
Menurut saya dibawa aja ke pengadilan.
Kalau memang tidak bersalah.
Jangan takut, nanti pengadilan akan memutuskan.
Tidak bersalah gitu, akan.
Menurut saya seperti itu seharusnya.
Karena ini ada orang mati, ada orang yang meninggal gitu.
Nah, karena itu menurut saya harus dibawa ke pengadilan tetap.
Yang hidup itu dijadikan tersangka.
Karena itu tadi saya bilang asumsinya.
Dalam kecelakaan lalu lintas.
Baik penabrak maupun yang ditabrak.
Asumsinya dia lalai.
Dia tidak membawa kendaraan.
Dengan hati-hati. Bahwa kemudian.
Terbukti nanti di pengadilan.
Si pengendara itu sudah pada tracknya.
Sudah benar dan orang lain.
Atau si korban itu yang menabrak.
Nah, itu nanti biar pengadilan yang memutuskan, begitu loh.
Di luar soal.
Pengadilan yang nantinya akan.
Memutuskan terkait dengan hal ini.
Tentunya pihak kepolisian sudah sempat.
Untuk membela diri dengan mengatakan.
Bahwa ini sudah berdasarkan dari.
Olah TKP dan juga.
Berbagai macam hal yang sudah dilakukan oleh.
Sejauh ini bagaimana?
Apa namanya, tanggapan dari Pak Fikar sendiri, apa yang
Dari pihak kepolisian yang sudah melakukan.
Berbagai macam hal termasuk halnya.
Melakukan olah TKP, gelar perkara dan lain sebagainya.
Itu memang pekerjaannya penyidik gitu.
Korban dalam hal ini adalah.
Keluarga yang meninggal itu.
Bisa melakukan upaya hukum, memperadilankan.
Yang meng-SP3 kan itu.
Ya, dia bisa.
Membuka kembali nanti di pengadilan.
Biar menjadi jelas gitu.
Bahkan umpamanya keluarga korban.
Bisa membawa saksi-saksi yang.
Melihat di luar saksi yang.
Diperiksa oleh polisi, tetapi dia melihat gitu.
Terjadinya di depan tukang kelapa.
Atau terjadinya di depan.
Itu bisa dibawa sebagai.
Saksi gitu, sebagai orang-orang.
Yang memperhatikan. Begitu.
Saya kira lebih terbuka kalau di pengadilan.
Bisa lebih terbuka. Saya menyarankan untuk.
Baik, baik, lagi-lagi pihak keluarga.
Harus meminta untuk adanya.
Sidang pra peradilan dan juga mungkin.
Dari yang jadi.
Diharapkan jadi tersangka ini bisa membuktikannya.
Nanti di persidangan ya Pak ya. Terima kasih.
Pak Fikar sudah berbincang dengan kami.
Di malam hari ini. Semoga.
Kita semua selalu sehat.
Walafiat dan juga.
Tidak mengalami hal-hal serupa seperti.
Di kemudian hari nantinya. Terima kasih.
Sekali lagi Pak Fikar, selamat malam.